Tingkat hunian kamar sejumlah hotel di Jakarta meningkat di hari Lebaran dibanding pada saat Ramadan lalu.
Para tamu yang datang didominasi oleh wisatawan dari daerah yang ingin mengunjungi berbagai lokasi wisata yang ada di ibu kota.
Dengan lama tinggal antara 2 hingga 4 hari.
Sejumlah hotel di Jakarta mengalami kenaikan hunian kamar pada saat Lebaran dibanding saat bulan puasa.
Apabila tingkat hunian pada saat bulan Ramadan rata-rata turun hingga mencapai di bawah 50%.
Maka pada saat hari Lebaran, tingkat okupansi bisa meningkat hingga mencapai 70%.
Berdasarkan data Biro Pusat Statistik, jumlah hotel di Jakarta yang tercatat hingga 2017 lalu mencapai lebih dari 430 unit.
Dengan jumlah kamar mencapai lebih dari 45 ribu buah.
Pihak manajemen di salah satu hotel yang berlokasi di kawasan bisnis Tamrin, Jakarta Pusat.
Menyatakan tingkat hunian hotel di hari biasa mencapai di atas 80%.
Kemudian turun di bulan Ramadan dan mulai meningkat lagi saat Lebaran tiba.
Tamu yang menginap sebagian besar didominasi oleh wisatawan.
Yang berasal dari luar Jakarta dan warga Jakarta yang menginap di hotel saat Lebaran.
Karena ditinggal pembantu rumah tangga kembali ke kampung halaman.
Ruli misalnya, pria yang sehari-hari bekerja di Balikpapan, Kalimantan Timur ini.
Datang ke Jakarta di hari Lebaran bersama istri dan tiga anak.
Untuk bersilaturahmi dengan keluarga besar sekaligus berwisata.
kalau di jakarta kami mungkin sekitar dua hari
Mungkin sekitar 2 hari dan rencananya kami akan mengunjungi beberapa museum di pusat kota dan juga mencoba MRT yang baru.
Sedangkan Selistiawan beserta keluarga besarnya yang berjumlah 11 orang.
Datang dari Bandung, Jawa Barat, serta berencana untuk tinggal selama 3 hari.
Dengan tujuan khusus untuk menikmati tempat-tempat wisata yang ada di ibu kota.
Tadi kita baru ke Bekasi yang Trans Snow World itu.
Besok rencananya kita ke Kidzania sama jalan-jalan lah ke Central Park gitu. Oh.
Wisata sejarah, wisata belanja, wahana permainan,
Maupun keinginan mencoba.
Sarana transportasi umum khas ibu kota seperti MRT.
Menjadi daya tarik bagi para wisatawan luar daerah untuk berkunjung ke ibu kota di hari Lebaran.